Mall, cinema, dan semua tempat kerja sudah dibuka untuk tatap muka.
Jadinya udah saatnya sekolah-sekolah kita melakukan tatap muka terbatas.
Berikut. Pembelajaran dengan tatap muka yang digaungkan pemerintah menemui beberapa tantangan di lapangan.
Di Jakarta bahkan, rencana pertemuan tatap muka yang direncanakan 7 Juni ini terpaksa diundur 2 hari menjadi 9 Juni 2020.
Dinas Pendidikan Jakarta mengaku masih menemukan kendala atas hasil asesmen tiap sekolah karena jumlahnya meningkat.
Selain itu, jadwal uji coba juga bersamaan dengan proses penerimaan peserta didik baru tahun ini.
Sementara di Bandung, Jawa Barat, ratusan sekolah menggelar uji coba pembelajaran tatap muka terbatas pada Senin 7 Juni 2020.
Dalam uji coba ini, pembelajaran dibagi beberapa shift dan jumlah siswa di kelas dibatasi hanya 10 hingga 25% dari total siswa.
Siswa yang mengikuti uji coba PTM pun diwajibkan mengantongi izin dan keterangan sehat dari orang tua.
Sayangnya, uji coba pertemuan tatap muka yang juga menjadi simulasi pembelajaran dengan tetap mengedepankan protokol kesehatan justru kurang ditaati oleh para orang tua murid sendiri.
Di Tasikmalaya, Jawa Barat, puluhan orang tua siswa Sekolah Dasar Negeri Sukasenang ditegur pihak sekolah.
Mereka kedapatan abai protokol kesehatan di lingkungan sekolah saat menunggui anaknya.
Selain berkerumun, sebagian orang tua siswa tidak menggunakan masker.

Walaupun di tengah situasi pandemi COVID-19, imbauan ahli terkait angka kasus yang belum melandai serta keresahan orang tua akan keamanan para siswa.
Pertemuan sekolah dengan tatap muka masih dijadwalkan terlaksana Juli tahun ini.
Hal ini membuat KPAI meminta pemerintah untuk mengkaji ulang rencana ini karena melihat adanya ketidaksiapan di beberapa wilayah.
Dinas Kesehatan terlibat, Dinas Perhubungan juga terlibat.
Dinas Pemberdayaan Perempuan Perlindungan Anak juga terlibat dari dukungan psikisnya anak dan termasuk juga keluarga gitu ya.
Saya kira komponen sistem ini harus terus terkoordinasi di daerah itu, karena kebijakan SKB 4 Menteri ini kan kewenangan itu kan diberikan kepada daerah.
KPAI juga merekomendasikan beberapa hal, yaitu Pemda harus terlebih dahulu jujur dengan data kasus COVID-19 di daerahnya.
Kemudian mendorong alokasi.
kpai juga merekomendasikan beberapa hal yaitu pemda harus terlebih dahulu jujur dengan data kasus covid sembilan belas di daerahnya
Dan mendorong satu kesepahaman untuk pendampingan dan pengawasan proses pembelajaran dengan protokol kesehatan.
Tim Liputan CNN Indonesia.